Nah, Andra, ada yang tidak kalah unik, sebuah masjid unik berdiri di Baros, Kota Cimahi, Jawa Barat.
Masjid yang bernama Al-Bakirah ini berbentuk seperti kapal laut yang sedang bersandar.
Dan di dalamnya terdapat museum mini yang berisi berbagai hal tentang pelayaran.
Pemandangan unik ini akan terlihat saat kita melintas di Jalan Baros, Kota Cimahi, Jawa Barat.
Sebuah bangunan bagai kapal laut bersandar, berdiri kokoh di pinggir jalan.
Inilah Masjid Al-Bakhirah.
Masjid Al-Bakhirah yang berarti berlayar ini dibangun oleh keluarga almarhum Budianto, mantan nahkoda kapal laut.
Tidak hanya tanpa kubah seperti masjid pada umumnya.
Arsitektur di dalam masjid juga mirip dengan desain sebuah kapal.
Lengkap dengan kabin, ruang kendali, dan jendela khas kapal laut.
Di lantai bawah atau lantai utama yang menjadi ruang ibadah,
Dihiasi dengan keramik coklat, menyerupai kayu dak kapal.
Sementara di tengah mimbar terdapat lafal Allah dengan ornamen kayu mirip jangkar.
Sementara di setiap dinding terdapat lemari, tempat menyimpan buku dan Al-Quran yang dilengkapi dengan cermin.
Di ruang belakang merupakan tempat untuk wudhu, terdapat pula dapur minimalis.
Sedangkan di lantai 2 yang merupakan ruang kontrol masjid dibuat seperti ruang kemudi kapal laut.
Di masjid yang baru diresmikan pada 26 April 2016 ini,
Juga terdapat museum mini yang berisi ragam ornamen dan hiasan kapal serta foto-foto pelayaran.
Keluarga baru bisa mengabulkan keinginan beliau pada saat hidupnya untuk membangun Masjid Al-Bahiroh ini. Kita mulai dari sholat subuh. Setelah sholat subuh berjamaah, kita ada tadarus Al-Quran. Kajian Al-Quran itu untuk bapak-bapak dan ibu-ibu biasanya setelah subuh sampai sekitar jam 7.
Masjid yang dibuka dua kali dalam seminggu ini banyak menarik warga dari luar Cimahi.
Selain untuk beribadah, warga juga penasaran dengan arsitektur.
Diharapkan dengan adanya masjid ini selain memberikan fasilitas ibadah bagi umat muslim,
Museum yang ada bisa sekaligus menjadi ajang wisata bagi warga yang beribadah.